Yang seperti Bapak bilang.
Jangan lupa berdoa.
Karena doa yang bisa melindungi kita.
Jadikan pekerjaan itu sebagai hobi.
Yang buruk itu kalau pekerjaan dijadikan beban.
Membangun nama baik itu.
Menjaga rumah tangga ini.
Sebenarnya teh papi malu nih.
Sebenarnya papi teh malu.
Malu sama diri papi sendiri.
Enggak, orang berantem diintipin.
Kamu teh harus lihat sisi positifnya.
Sisi positifnya di mana sih, Dang?
Supaya kita tahu apa yang mereka obrolin gitu.
Mereka tidak ngobrol, Dang.
Kita kan ngintipin teman sendiri.
Emangnya kamu tidak penasaran, Kum?
Tapi saya tidak mau ke sana. Aceng, aceng, aceng, aceng. Yuk. Sekarang Cekokom nggak pengen keluar negeri, Kang? Mungkin sekarang enggak.
Memuaskan semua keinginan.
Semua orang pada pulang, sob.
Dolar, ringgit, real bertebaran.
Badannya engkom di sini, tapi jiwanya di luar negeri.
Sementara saya masih merangkak, sob.
Tapi saya mau percaya aja.
Setiap orang teh pasti punya rezekinya masing-masing.
Saya semakin banyak belajar dari Kang Koswara.
Oh, boleh Kang, boleh.
Bikin supaya orang itu butuh duit.
Kok bikin sih, Mams?
Kalau tulis buku itu bahasanya nggak boleh kayak begini.
Ya, terus gimana?
Ya pakai bahasa yang bener dong, Mams.
Supaya orang yang baca itu jadi ngerti.
Ah, kita bikin jadi gini aja.
Ciptakan kondisi agar orang membutuhkan uang.
Itu bahasanya bagus tuh. Ditulis.
Caranya kalau orang nggak butuh duit, kita harus bisa bikin dia itu butuh duit.
Ih, Moms, bikin lagi, bikin lagi. Nggak boleh pakai bikin.
Ya gimana sih, Mama jadi bingung ah.
Yaudah, Mams cerita aja deh, biar aku yang karang.
Ini ya, Mama kasih perumpamaan ya. Kamu dengerin baik-baik nih.
Misalnya gini, Tut.
Orang desa itu hidupnya itu kan sederhana.
Macem-macem.
Mereka mah makan cuma nasi pakai garam aja udah alhamdulillah, udah bersyukur.
Dan mereka itu semua orang-orang yang taat sama adat, budaya, apalagi agama.
Nah, sekarang itu semua udah berubah nih, kebalik nih semua nih.
Larangan itu nggak boleh. Jadi salah terus.
Semua tuh abu-abu, serba abu-abu tuh.
Nah, kita itu gimana caranya harus membuat dan merubah pola pikir mereka.
Kamu ngerti gak apa yang Mamah maksud?
Kamu yang tulisin, tapi kamu ngerti maksud mama kan?
Kalau dari kata-kata Mams yang aku serap itu kayaknya intinya maksudnya Mams itu gimana caranya kita merubah pola pikir orang ke arah materialistis.
Materialistis apa tuh?
Hah, itu bener. Pinter anak mama. Itu maksud mama.
Aku gitu loh. Kan aku udah bilang sama Mams, aku itu emang hobi nulis.
Ya udah tuh ditulis.
Mama malah baru denger, Tut.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang sudah kamu kerjakan hari ini?
Sobri sedang memikirkan pembangunan Ciraos, Pak.
Wih, Bapak bangga sama kamu, Sobri. Kamu teh seperti pejabat tinggi, banyak berpikir.
Ya, Sobri senang, Pak. Jadi orang yang bermanfaat. Ya yang seperti Bapak bilang.
Jangan lupa berdoa, karena doa yang bisa melindungi kita, menyelamatkan kita.
Insya Allah, Pak.
Jadikan pekerjaan itu sebagai hobi supaya kamu bisa menikmatinya. Yang buruk itu kalau pekerjaan dijadikan beban.
Ingat Sobri, membangun nama baik itu seumur hidup.
Tapi merusaknya sekejap mata.
Apa yang kamu sudah pikirkan buat Ciraos?
Sobri sedang pengen mengajukan pembangunan toko kelontong, Pak.
Karena menurut Sobri itu sangat bermanfaat.
Tidak ada pergerakan, eh.
Nah, apa sih?
Kagetin aja Debbie.
Papa disuruh bu guru menghadap ke sekolah.
Iya, Pak, disuruhnya sih begitu.
Sentimen sekali guru kamu sama kamu.
Papa dipanggil sebulan sekali, orang tua lain tidak.
Ada masalah apa lagi sih?
Gak tahu, Pa. Debbie juga bingung masalahnya apa.
Sentimen sekali guru kamu sama kamu ya.
Pasti temannya si Aceng.
Udah sana, belajar lagi.
Iya, Pak, Debbie belajar dulu ya.
Sebagai orang tua, sebagai ketua RW.
Sebagai tokoh agama, Bapak teh harus selalu ngingetin kamu.
Sebelum kamu memikirkan sesuatu.
Kamu harus pikirkan dulu masak-masak.
Jangan apa yang ada di kepala.